Bapak kan repot, mana mesti kerja lagi nanti.
Jadi Bapak udah nggak mau bantu Sarah?
Bukan begitu. Bapak kan lagi repot nih.
Sebentar lagi Bapak mesti ke kantor.
Hah? Ke kantor?
Orang cuman kerja gaji honorer aja kok so penting amat sih, Pak.
Pak, kerjaan Sarah tuh gajinya jutaan.
Itu lebih penting.
Hari ini Sarah ada rapat. Aduh, Mila pasti sedang menunggu aku. Berapa ya uang yang aku
Hari ini. Dari Tony 2000. Uang kopi dan
Beliin makanan dapat 5.000.
Nganterin orang bikin surat tanah lumayan dapat pesanan 10.000.
Terus dari Pak Kepala dapat 10.000.
Dikurangi duit angkot, jadi cuma 20.000.
Ya, uang, uang. Dapat berapa uang hari ini?
20.000.
Cuma 20.000, Bapak nih gimana sih?
Biasanya kan kasih ibu 50.000 paling sedikit.
Bapak jangan curang ya.
Pasti deh papa curang.
Nyumput-nyumputin uang ya?
Masa ibu nggak percaya sama bapak sih?
Aduh, masa cuma 20 ribu sih?
Jangan-jangan di kantor juga kerjanya.
Melulu. Sampai-sampai perpanjangan pensiun.

Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Tuhanku yang Maha Perkasa.
Lagi maha besar.
Berilah hambamu kekuatan, ya Allah.
Limpahkan bagi keluarga hamba.
Rezeki dan rahmatmu ya Allah.
Berikan hambamu kekuatan.
Dan kesabaran serta ketabahan, ya Allah.
Telurnya mana?
Kain sepatu saya dong, Pak.
Satu lagi nih, Pak.
Cepet dong, Pak. Terlambat nih.
sali berangkat ya pak
Iya, ya.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Apa yang terjadi dengan anak-anak hamba?
Ampunilah mereka, ya Allah.
Ini adalah kesalahan hamba.
Sebagai orang tua.
Tidak becus mendidik mereka.
Ada apa sih?
Ibu di mana sih?
Ibu di kamar.
Iya, tapi hari ini aku ada rapat penting, Bu.
Ibu hari ini juga ada arisan.
Sarah ada meeting hari ini.
Bapak kan repot.
Mana mesti kerja lagi nanti.
Jadi Bapak udah nggak mau bantu Sarah?
Bapak kan lagi repot nih.
Sebentar lagi Bapak mesti ke kantor.
Orang cuman kerja gaji honorer aja.
Kok sok penting amat sih, Pak?
Pak, kerjaan Sarah tuh gajinya jutaan.
Itu lebih penting.
Hari ini Sarah ada rapat.
Emang ada yang peduli, Pak?
Bapak mau masuk apa enggak?
Kan ditanyain kan, Pak?
Udah deh, Pak.
Untuk Cila kalau ada perlu apa-apa.
Kalau ada sisanya,
Buat uang rokok Bapak aja.
Udah ya, Pak.

pusit dia bukannya pakai kain
Allah.
Yang Maha Pemurah.
Dan Maha Penyayang.
Jangan biarkan sesuatu yang buruk terjadi.
Ini salah hamba.
Hamba jadi sadar.
Mungkin selama ini.
Hamba udah terlalu jauh.
Telah melupakan semua.
Sungguh maha benar.
Untuk diberikan makan.
Saya akan urus secepatnya ya.
Makasih, Pak.
Ambil aja semua.
Hamba tabur dulu ya Allah.
Di hari tua.
Yang semestinya hamba tenang.
Nanti aja.
Istri hamba sendiri.
Izinkan hamba mohon.
Padamu ya Allah.